Di bawah terik matahari Muara Angke, Jakarta Utara dan tanpa alas kaki,
Nari mendorong gerobak berisi ratusan liter air ini.
Di usianya yang sudah menginjak 55 tahun,
Inilah profesi yang digeluti pria asal Kuningan, Jawa Barat ini.
Untuk hidup di Jakarta dan menghidupi anak istri di kampung halaman.
Air dijual seharga Rp2.000 per jeriken.
Pembelinya mayoritas adalah nelayan, petugas pelelangan ikan, dan pemilik warung.
Dan warga yang bermukim di sekitar kampung nelayan Muara Angke.
Salah satunya Mutria yang harus merogoh kocek Rp100.000 per hari.
Untuk memenuhi kebutuhan air bersih di rumahnya yang merangkap sebagai warung kelontong.
120, 100, 120.000 sehari. 120 apa? Berarti itu berapa gerobak tuh? Dua gerobak, 4.
Pikul dua.
dua gerobak empat tikul
Ibu kenapa beli air bersih, Bu?
Sini susah airnya.
Saya mencoba mengikuti apa yang Pak Nari kerjakan.
Mulai dari mengisi air di depot sampai mengantarkannya kepada pembeli.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini kalau ada polisi tidur makin berat.
Penunjuk jarak di jam sudah menunjukkan.
Saya bersama dengan Pak Nari berjalan sejauh 2 km membawa gerobak berisi 20 jerigen air.
Dan satu jerigen ini isinya 20 liter.
Jadi kebayangkan betapa beratnya beban yang dibawa Pak Nari setiap hari.
Pak, udah berapa lama sih bawa kayak gini, Pak?
Sekitar 5 tahunan lah. 5
Ngomong-ngomong nih Pak, saya dari tadi lihat Bapak nggak pernah pakai sepatu, kenapa tuh Pak?
Ya nggak kuat jalan, kalau pakai sepatu nggak kuat.
Malah nggak kuat ya?
Malah nggak kuat.
Nggak panas nih Pak, lagi terik begini?
Ya begitulah, panas sih panas.
Dalam satu hari Bapak bisa antar berapa gerobak, Pak?
Dari 7 gerobak itu tadi Bapak dapat berapa?
ya sekitar tujuh puluh an lah
Puluhan lah.
Itu cukup, Pak, buat.
Ya cukup nggak.
Kebutuhan sehari-hari.
Ya cukup nggak cukup gimana lagi ya.
Jadi masih eksisnya pedagang air bersih di kawasan Muara Angke dan di sejumlah wilayah lainnya di ibu kota.
Dari adanya fakta masih buruknya kualitas air tanah yang ada di Jakarta.
Data Balai Konservasi Air Tanah BKAT yang berada di bawah Badan Geologi Kementerian ESDM menyebut,
Lebih dari 50% air tanah pada akuifer dalam di Jakarta tidak memenuhi standar baku mutu air bersih.
Ini diketahui berdasarkan penelitian dengan menggunakan storet atau metode indeks pencemaran.
Di lebih dari 200 titik sumur pengamatan pada musim kemarau periode April hingga Juni.
Dan musim hujan Agustus sampai November tahun ini.
Presentasi ini sejatinya membaik dibandingkan 2017 yang tingkat kerusakannya mencapai 85%.
Standar baku mutu air sendiri ditentukan oleh sejumlah parameter.
Mulai dari warna airnya hingga tingkat keasaman.
Kalau asin atau terlalu basa, tentunya itu sangat terasa di indera.
Lidah terutama kita ya, di indera kita.
Nah, tentunya kemudian juga adanya unsur anion dan kation juga akan terasa bahwa di sana ada unsur-unsur logam misalnya terasa.
Biasanya kalau ada keluhan penduduk menyampaikan, masyarakat menyampaikan bahwa di sini airnya terasa ada seperti besi gitu ya.
Seperti besi, tentunya itu sudah tidak memenuhi standar lagi.
Masih buruknya kualitas air di Jakarta menjadi berkah tersendiri bagi para pedagang seperti Nari di Muara Angke dan daerah lainnya.
Ini berat banget.
Satu jerigen ini kan 20 liter.
Ada dua jerigen dan ini harus dibebankan ke pundak saya sambil berjalan.
Ini dua kali lipat lebih melelahkan daripada mendorong gerobak tadi.
Pak, Pak, Pak.
Nggak kuat, Pak, sakit, Pak.
Meter saya berjalan, saya menyerah.
Silakan Pak, dilanjutkan Pak.
Inilah sisi lain dari warga ibu kota yang setiap hari harus bekerja dengan fisiknya, dengan tenaganya.
Menyediakan air bersih untuk warga yang tidak bisa mendapatkan akses air bersih dari pemerintah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.